5 hari pasca Lebaran, harga sembako di sejumlah pasar tradisional tak kunjung turun.
Di Surabaya, harga sembako malah naik drastis.
Sementara di Mojokerto, harga daging ayam sudah menembus Rp40.000 per kilogram.
5 hari pasca Lebaran, harga sejumlah bumbu dapur seperti bawang merah dan bawang putih terus merangkak naik.
Hal ini terlihat di sebuah pasar tradisional di Jalan Pucang, Surabaya.
Di Pasar Pucang, Surabaya, harga bawang merah mencapai Rp40.000 dari sebelumnya Rp32.000 per kilonya.
Sedangkan bawang putih dari harga Rp40.000 kini menjadi Rp44.000 per kilogram.
Kenaikan harga ini dipicu oleh kurangnya pasokan dari petani karena gagal panen dan libur Lebaran.
Akibatnya stok di pedagang pun banyak yang kosong.
Barangnya tidak lengkap lagi. Nggak lengkapnya dari apa, Bu? Banyak yang kosong. Seperti apa? Ini sekarang Pak, tauge tidak ada. Hah? Sayur sawi mahal ada tapi sulit.
Iya, pas saya nggak ada. Ya banyak yang.
Beli ada yang kurang. Tapi.
Agak berkurang ya.
Ya kadang ramai, ada sepi.
Selain harga bawang merah dan putih yang merangkak naik, harga daging ayam juga mengalami kenaikan yang signifikan, mencapai Rp40.000 per kilogram.
Selain di Surabaya, harga daging ayam juga menyentuh angka Rp40.
Rp1.000 per kilonya di sejumlah pasar tradisional Mojokerto.
Sebelumnya harga daging ayam dijual di kisaran harga Rp32.000 per kilonya atau naik Rp8.000 per kilonya.
Kian melejitnya harga daging ayam ini disebabkan berkurangnya pasokan dan mahalnya harga daging ayam di tingkat peternak yang mencapai 20.

Harga jual sendiri saat ini berapa, Mas?
Harga jual saat ini.
Rata-rata 38 sampai 40.